Sejumlah perancang busana dalam Indonesian Fashion Chamber atau IFC.
Selasa malam menggelar tutorial dan juga fashion show busana sarung di sebuah mal di Surabaya.
Acara bertema Sarung is My Denim ini bertujuan agar busana sarung menjadi pakaian sehari-hari yang trendy.
Di tangan kreatif para desainer, sarung kini tak melulu didominasi pria atau sebagai pakaian untuk beribadah saja.
Sarung bisa digunakan sehari-hari, di acara santai maupun resmi.
Cara memakainya yang simpel dan bahannya yang nyaman, serta motifnya yang beragam di seluruh Indonesia.
Membuat para desainer antusias mengangkat sarung sebagai pakaian khas Indonesia ke kancah internasional.
Bertempat di lantai dasar sebuah mal di Surabaya, para desainer menggelar tutorial serta memamerkan karya mereka.
Tak hanya dikagumi para pengunjung lokal, beragam corak sarung trendi ini juga dikagumi oleh warga asing.
Sebetulnya ini adalah salah satu program dari asosiasi Indonesian Fashion Chamber.
Bagaimana sarung yang tadinya konsep tradisional.

ini dianggap sebagai sarung yang berbeda
Menjadi bagian daripada cara berpakaian masyarakat Indonesia yang lebih fashionable.
Sebagai busana lintas gender, pakaian tipe sarung ini juga banyak diminati perempuan berhijab.
Sangat menarik selain memang kultur salah satu budaya Indonesia.
Selain batik, sarung sekarang memang harus diangkat khususnya.
Sarung sangat nyaman ya, selain kualitasnya memang.
Ringan, terus khususnya untuk busana muslim memang digunakannya lebih unik aja gitu.
Dengan sentuhan modern dan kreatif para desainer,
Salah satu warisan budaya Indonesia berupa sarung.
Kini bisa digunakan semua kalangan di segala suasana.
Hendra Setiawan, Surabaya.